Saat ini bersama saya adalah salah satu penumpang dari Batik Air yang berada langsung di dalam pesawat Batik Air ketika insiden berlangsung.
Selamat malam Bapak, dengan Bapak siapa?
Selamat malam dengan Sarifudin.
Bapak Syarifuddin bisa tolong diceritakan kembali seperti apa tadi kejadian saat insiden berlangsung?
Ya, kejadian tadi setelah terjadi manuver untuk persiapan take off, itu tiba-tiba langsung oleng, langsung bunyi beduk.
Nggak lama kemudian saya menoleh, kok sudah ada api di sayap kiri.
Langsung oleng pesawatnya untuk mengadakan pengereman.
Nah, di situ alhamdulillah kerja keras daripada.
Pramugari sempat cepat membuka pintu darurat ya.
Jadi saya yang pertama turun.
Karena saya walaupun penumpang ekonomi tapi yang terdepan.